Gilang, kamu ingat nggak permainan favorit kita?
Selalu bikin kumis-kumisan pakai permen kapas.
Lia aku juga ajarin mainan kayak gini.
Nah, dia itu nggak pernah berhenti ketawa.
Dan dia itu seneng banget.
Terus kumisnya Asmuni, Om.
Udah kayak Asmuni belum?
Aneh, kenapa hidungku berdarah lagi?
Ibu kok tangannya berdarah sih, Bu?
Enggak, tadi ibu nggak sengaja kena bukaan kaleng, Lia.
Yaudah kalau gitu Lia obatin aja ya.
Udah gak usah.
Ibu, Lia obatin aja nanti infeksi, Bu.
Nggak usah, Lia. Ibu bisa obatin sendiri.
Udah sini aja.
Ini ibu tangannya kenapa? Kok bisa memar-memar gini, biru-biru gini?
Oh, kalau itu tadi ibu kepentok kulkas.
Udah gak apa-apa lah.
Luka begini aja kok kamu ributin sih?
Ibu bisa obatin sendiri.
Mendingan kamu mandi sekarang, belum mandi kan?
Kan bentar lagi juga kita makan bareng.
Mendingan kamu mandi, Gi.
Udah, Lia mandi dulu ya, Bu.
Perasaan tanganku nggak kebentur apa-apa.
Kenapa bisa jadi memar begini ya?
Dan Papa nggak percaya apa yang Papa dengar.
Apa benar tadi kamu bela Lia di depan mama kamu?
Apa itu artinya kamu sudah baikan dengan
Syukurlah kalau gitu.
Papa senang sekali.
Selama beberapa hari ini.
Papa sedih sekali mikirin persahabatan kamu yang harus rusak gara-gara papa.
Pa, sebenarnya aku tuh senang banget.
Impian aku buat punya adik cewek tuh akhirnya terkabul.
Mama tuh ngelarang aku berhubungan sama Lia.
Padahal aku nggak mau, Pa. Aku nggak mau.
Aku tetap harus berhubungan sama Lia karena Lia tuh ada aku kan, Pa.
Kamu pernah dengar ungkapan kalau darah itu lebih kental dari air?
Itu artinya ada dua orang yang punya hubungan darah.
Itu pasti lebih dekat dibandingkan dengan apa pun.
Dan biarpun mama kamu selalu berusaha untuk memisahkan kalian.
Tapi pasti tidak akan ada gunanya.
Karena kalian itu saudara.
Dan saudara itu pasti saling menyayangi selamanya.
Kamu minggiran sana.
Kamu inget nggak?
Kamu beli ini, topeng ini buat aku pas kita lagi ada di acara pesta kostum di pinggir danau.
Kamu ngasih aku topeng ini untuk hari jadian kita.
Aku inget banget muka kamu tuh gugup, terus pucet banget, tau nggak?
Aku pengen buang topeng ini.
Tapi kan aku nggak tega, ya karena aku juga punya perasaan yang sama kayak kamu.
Gak kerasa ya, masa-masa itu udah lama banget.
Wit, udahlah aku.
Lang, nanti sore mereka ngadain lagi loh pesta kostum di pinggir danau. Kita ikut yuk.
Lang, aku mohon ya, please. Aku tahu masa lalu nggak bisa diulang lagi.
Tapi nggak salah kan kalau kita mengenang masa manis-manis itu?
Tadi aku mau dandan.
Kayak Tarzan gitu.
Bener kamu.
Lang, kamu ngapain sih ketawa sendirian? Aneh banget.
Enggak, aku lihat setrikaan itu aku inget sama Lia.
Ya aku heran aja ya di saat semua cewek ngidolain superhero masing-masing kayak Batman, Superman, Catwoman.
Dia malah ngedoain Srikandi. Kocak gak sih?
Ya ampun Lia, Lia.
Kita jalan lagi.
Lang, ada permen kapas tuh.
Kamu paling suka kan?
Tunggu bentar ya.
Kamu ingat nggak permainan favorit kita? Kita selalu bikin kumis-kumisan pakai permen kapas.
Aku inget banget lah, sayang.
Lia aku juga ajarin mainan kayak gini.
Nah, dia itu nggak pernah berhenti ketawa.
Dan dia itu seneng banget.
Waktu aku bikin kumisnya Charlie Chaplin, terus kumisnya Asmuni.
Udah kayak Asmuni belum?
Lihat, aduh, jatuh.
Nih, aku bisa bikin Sinterklas.
Ini yang bisa bikin dia ketawa terus.
Lia, Lia, Lia terus yang kamu omongin, Lang.
Apa aku udah gak lagi di hati kamu, Lang?
Makanya kamu gak bisa balikan lagi sama aku.
Aku mau ngomong sebentar sama kamu.
Tapi kayaknya jangan di sini ya.
Di tempat lain aja.
Ada apa sih, Tak?
Lia, kamu udah tahu cerita tentang hubungan aku sama Gilang?
Sebenarnya Gilang itu cinta pertama aku.
Dan aku juga cinta pertama Gilang.
Masa-masa kita pacaran itu masa-masa yang paling bahagia, tau gak sih, di hidup aku.
Dan itu semua berakhir waktu aku tahu kalau aku punya penyakit tumor.
Aku sedih dan aku putus asa banget.
Dan aku putusin Gilang karena aku gak mau bikin dia sedih.
Sebelum aku keluar negeri, aku udah nulis surat buat Gilang.
Tapi ternyata Gilang gak pernah dapat surat yang aku tulis buat dia sebelum aku keluar negeri.
Dan dia nggak tahu kalau aku ninggalin dia gara-gara penyakit aku.
Selama aku berobat di luar negeri, aku berusaha untuk sembuh bukan hanya untuk papa aku.
Tapi juga untuk Gilang.
Lia, aku mohon, tolong jangan rebut Gilang ya dari aku.
Karena aku sekarang hidup hanya untuk Gilang.
Dan aku gak sanggup hidup tanpa Gilang.
Kalau soal itu kamu tenang aja.
Aku tuh sama Gilang gak ada apa-apa kok.
Dan gak mungkin lah.
Soalnya kan di hati aku ada orang lain.
Apa orang itu Adrian?
Bu, jangan, Bu, jangan, Bu, saya mohon, Bu, jangan.
Akibatnya kamu berani main-main sama saya.

Hentikan sekarang juga.
Aku belum selesai.
tidak belum selesai
Sekarang kamu bisa membelanya.
Tapi kamu tidak akan bisa melindunginya dia setiap waktu.
Tingkah laku kamu kayak orang sakit jiwa.
Memang, anak dan ibunya lah yang membuat aku sakit jiwa.
Dan aku bersumpah untuk menghancurkan mereka.
aku bersumpah untuk itu
aku bersumpah untuk itu
aku bersumpah untuk itu
aku bersumpah untuk itu
Tolong jangan sakitin dia.
Saya akan lakukan apa pun.
Asal kamu jangan.
Kamu jangan mengganggu Lia lagi.
Dan aku bersumpah, aku tidak akan menemui Ranti lagi.
Dan aku akan terus bersama kamu.
Aku tidak akan meninggalkan keluarga ini.
Kamu harus ingat.
Ini janji kamu yang keluar dari mulut kamu sendiri.
Jadi jangan pernah kamu ingkari.
Aku nggak percaya aku mengucapkan janji seperti itu pada Ingrid.
Tapi aku nggak punya pilihan lain.
Aku harus melakukan ini semua demi Lia.